Baik, untuk mengetahui informasi terkini terkait aktivitas vulkanik Gunung Agung,
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Mumtazah Catra Diningrat di Klungkung, Bali.
Tasa, selamat malam. Mungkin bisa kita update terlebih dahulu tentang aktivitas Gunung Agung hingga malam ini.
Seperti apa kondisinya?
Selamat malam Indra, baru saja pada pukul 8.15 waktu Indonesia Tengah,
Rekan kita Inyoman Wiryadinata yang saat ini berada di Amet Karangasem.
Melaporkan adanya gempa yang cukup terasa kuat di sana.
Dan pada saat saya konfirmasi hal ini kepada Devi Kamil Syahbana.
Yang merupakan kepala sub bidang mitigasi bencana Gunung Api yang berada di wilayah Indonesia Timur.
PVMBG mengatakan bahwa memang benar pada jam tersebut ada gempa yang terasa di kawasan tersebut.
Yang diperkirakan berada di kekuatan 2,75 skala Richter.
Namun begitu memang gempa tersebut hanya terjadi beberapa detik saja.
Dan sebelumnya memang pada pukul 17.25 waktu Indonesia Tengah pun.
Juga sempat terjadi gempa letusan begitu dan juga adanya tremor overscale dengan amplitudo 24 mm.
Kemarin sempat terjadi pada hari Selasa, namun kemudian sempat menurun lagi, Indra.
Dengan amplitudo antara 1 hingga 2 mm saja begitu, dengan adanya tremor menerus ataupun mikrotremor.
Namun kemudian pada hari ini kembali terjadi tremor overscale yang membuat Gunung Agung.
Masih berada di level.
Level 4 awas ataupun fase kritis yang memang harus diantisipasi akan terjadi erupsi sewaktu-waktu, Indra.
Baik, apakah itu kemudian artinya Gunung Agung masih dalam fase kritis begitu?
Iya, benar sekali, Indra.
Dan memang masyarakat yang tinggal di kawasan zona eksklusi ataupun zona tidak aman 10 km dari Kawah Gunung Agung.
Wajib mengungsi pada saat ini untuk menghindari adanya erupsi.
jadi ini adalah tempat yang sangat menakutkan bagi peneliti pfebg karena mereka harus memberikan informasi ini kepada masyarakat
Sangat mengkhawatirkan juga, terutamanya bagi para peneliti PVMBG, karena mereka harus memberikan informasi ini kepada masyarakat.
Agar masyarakat semakin mau untuk keluar dari kawasan tidak aman, Indra.
Karena hingga saat ini masih ada ternyata orang-orang yang masih tinggal di kawasan radius 10 km.
Yang masih enggan untuk mengevakuasi diri mereka.
Indra, informasi ini saya dapatkan juga dari tim dari Poskomando yang mengatakan bahwa memang masih ada yang belum.
Ataupun enggan untuk dievakuasi begitu karena mereka melihat dari pengalaman pada bulan September yang lalu.
Indra, belum ada hal-hal yang kemudian membahayakan mereka.
Sehingga mereka harus keluar cepat.
Karena kemarin pada bulan September hampir satu bulan mereka tinggal di pengungsian, mereka bosan, mereka tidak melakukan apa-apa.
Dan ternyata Gunung Agung tidak meletus.
Dan kemudian adanya informasi-informasi bahwa kemudian adanya kemungkinan sejak adanya gempa letusan.
Hingga nantinya letusan besar akan terjadi, itu mungkin ada rentan waktu hingga 1 bulan ya.
Sehingga kemudian membuat banyak orang masih memutuskan untuk tinggal di tempat-tempat mereka tinggal saat ini, Indra.
Namun demikian memang ada hujan abu yang membuat orang-orang kemudian mau keluar begitu untuk menuju.
Ke lokasi lokasi yang lebih aman, terutamanya yang berada di luar kawasan radius 10 km untuk mencari lokasi aman.
Agar mereka tidak terdampak terkait dengan adanya abu vulkanis.
Kemarin saya berada di kawasan Rendang, Indra, dan memang sempat saya rasakan sendiri adanya abu vulkanis.
Hujan abu vulkanis yang cukup tipis, memang tidak tebal, namun memang cukup mengganggu sekali Indra untuk pernafasan.
Namun karena adanya hujan memang sangat membantu sekali untuk mendorong abu vulkanis ini dari udara.
Untuk turun ke gravitasi sehingga kemudian udara menjadi cukup segar di sejumlah daerah.
Namun demikian memang di beberapa daerah terutamanya yang berada di kawasan di bawah 10 km radius ini.
Memang masih cukup merasakan adanya abu vulkanis ini.
Dan di beberapa daerah bahkan telah dilaporkan abu vulkanis ini telah berubah menjadi lahar hujan.
Yang kemudian turun akibat adanya hujan yang cukup deras di beberapa daerah.
Dan juga mendorong abu ini kemudian masuk ke dalam sungai yang menjadikan lahar hujan.
Yang ini kemudian di beberapa lokasi, Indra, bahkan menjadi sebuah atraksi yang ditonton oleh banyak orang.
Sendiri termasuk PVMBG sudah menghimbau agar masyarakat menghindari kawasan sungai.
Karena ini menjadi satu hal yang sangat berbahaya, Indra.
Baik, dengan kondisi yang dilaporkan rekan Nyoman baru saja seperti yang Anda sebutkan tadi.
Ada gempa dan lain sebagainya, kemudian kondisinya masih dalam fase kritis.
Terus menerus kita pantau aktivitas vulkanik di Gunung Agung ini.
Apakah ini kemudian sudah ada perubahan zona berbahaya dari BNPB misalnya atau PVMBG?
Kalau yang kita catat sekarang kan 10 km, apakah ada penambahan zona berbahaya?
Luasan zona berbahaya itu, Taza, sejauh ini?
Untuk saat ini memang zonanya adalah 8 hingga 10 km, Indra.
Yang memang harus dievakuasi. Itu artinya bahwa seluruh masyarakat yang tinggal di antara radius 8 hingga 10 km.
Dari Kawah Gunung Agung memang harus mengevakuasi diri sendiri.
Namun memang ada rencana untuk perluasan dari 9 hingga 12 km sama dengan zona perluasan pada
Pada bulan September yang lalu yang akan nantinya melibatkan kurang lebih 27 desa yang akan diungsikan.
Yang akan wajib mengungsi. Kalau saat ini memang ada kurang lebih 22 desa yang berada di Kabupaten Karangasem ini.
Yang wajib untuk mengungsi mereka yang berada di dalam radius 8 hingga 10 km.
Namun nantinya memang ada rencana jika memang ini akan terus menerus memberikan dampak.
Ataupun setelah adanya penilaian-penilaian melihat dari aktivitas Gunung Agung sendiri.
Melihat adanya aktivitas kegempaan dan juga aktivitas lahar.
Dan juga aktivitas abu vulkanis begitu mereka akan melihat bagaimana kemudian ini akan terdampak di beberapa daerah.
Jika nantinya diperlukan, mereka akan melakukan perluasan 9 hingga 12 km.
Yang mungkin saja akan memberikan dampak kepada 28 desa seperti bulan September yang lalu untuk mengungsi secepatnya, Indra.
Baik, terima kasih.
Mumtazah Catra Diningrat melaporkan langsung dari Bali.